Industri baja mulai bangkit lagi setelah terkena dampak pandemi COVID-19.
Permintaan serta produksi baja di pasar global maupun di pasar domestik.
Meningkat sejalan dengan sejumlah pelonggaran mobilitas masyarakat di berbagai negara.
Termasuk juga di Indonesia.
Pelaku industri baja juga semakin optimis terhadap pemulihan bisnis sektor baja tahun ini.
Karena ditopang oleh pemulihan ekonomi global yang tentu saja bisa mendorong kenaikan ekspor.
Sejalan dengan itu, pemerintah terus memacu industri baja di dalam negeri.
Untuk meningkatkan daya saing dan produktivitasnya.
Nah, bagaimana tantangan industri baja dan strateginya bisa bangkit di masa pandemi.
Insight akan membahasnya kali ini bersama saya, Desi Anwar. Industri baja, salah satu bagian dari industri.
Diperkirakan meningkat kembali dengan pertumbuhan.
Pertumbuhan 5% dan diharapkan dapat mencapai angka 15,8 juta ton atau kembali ke tingkat konsumsi.
alhamdulillah puji tuhan sehat selalu
Oleh perusahaan dalam menghadapi tantangan yang lebih besar di masa mendatang. Nah, apa saja strategi Gunung Raja Paksi hingga mampu terdepan di industri baja nasional? Di
iya dan juga ada budi ya
Maju GW Sangkaeng dan Direktur Keuangan Gunung.
Luar biasa ini kalau direksinya itu masih muda muda, ini berarti jiwa dari perusahaan ini juga mencerminkan semangat muda, semangat berenergi dan juga menatap masa depan dengan optimis.
Saya ingin tahu, apalagi industri baja di Indonesia ini merupakan salah satu industri yang strategis di Indonesia.
Kalau tidak salah kita itu nomor 20 dari global ya, secara global.
Produksi kita biasanya sebelum pandemi itu bisa mencapai 6 atau sampai 7 juta ya metrik ton per tahun.
Walaupun dari segi konsumsinya itu ternyata di Indonesia itu masih dua kali lipat.
Nah, tiba-tiba ada pandemi COVID-19.
Yang berarti apa?
Semua kegiatan yang berkaitan tentu saja dengan transportasi, mobilitas, orang belanja dan lain sebagainya menurun.
Nah, ini pasti secara global dan secara domestik itu industri baja juga sangat terdampak.
Pak Argo, pasti sebagai salah satu perusahaan pengolahan baja terbesar di Indonesia ini ada dong dampaknya.
Kalau mau bilang dampak, kami juga terkena dampak.
Tapi ada satu hal yang sangat membantu, ya ini kita dapat dispensasi dari Kementerian Perindustrian waktu itu untuk tetap beroperasi.
Karena kita masuk dalam kategori industri dasar.
Di awal pandemi kami merasa dampaknya nggak terlalu seberapa.
Tapi lama kelamaan berasa juga terutama ketika infrastruktur stop.
Kemudian proyek proyek pembangunan yang lain itu ikut berhenti.
Termasuk properti dan tadi infrastruktur itu.
Sehingga dampaknya cukup signifikan buat penjualan kami.
Nah, oleh karena itu yang kami lakukan selama pandemi ini lebih kepada bagaimana menekan biaya operasional perseroan.
Sehingga kita lebih mengarahkan kepada efisiensi di segala bidang tanpa harus melakukan PHK.
Jadi kita upayakan untuk kerja bergantian.
Tanpa adanya PHK itu.
Ini setelah berapa bulan, Pak Argo?
Kalau kita ingatkan pandemi itu mulai masuk Indonesia itu bulan Maret tahun 2020.
Betul-betul terasa dan sehingga berdampak terhadap biaya dan juga cost itu pada bulan keberapa?
Itu berasanya di pertengahan tahun ya, Pak Budi ya.
Sekitar bulan Juni, Juli, Mei.
Mei, Juni, Juli itu mulai.
Mei apalagi kita kalau nggak salah Mei tahun lalu Lebaran. Pada saat Lebaran.
Setelah di Lebaran itu pun kami bersyukur bahwa di saat perusahaan-perusahaan lain banyak yang memilih untuk tidak membayar THR karyawan, kami tetap.
Saat yang lain coba untuk menyicil, kami bayar full.
Bahkan pada saat itu pun kita juga ada sebagai bonus yang kita bayarkan juga pada saat lagi krisis seperti itu.
Karena apalagi sekarang ada sekitar 8.000 karyawan ya di PT ini.
Karena kami merasa bahwa dalam situasi krisis yang paling kita harus jaga adalah karyawan.
Mbak Budi sebagai direktur keuangan ini yang pegang hitung-hitungannya, kalau before dan after ya, pas sebelum pandemi saya lihat kan justru ya tahun 2019 apalagi sudah IPO dan ya istilahnya sedang naik daunnya, tiba-tiba terkena imbas.
Ini bottom line-nya coba bentuknya seperti apa?
Kalau kita bicara kurva.
ya thank you mbak desi
Mungkin saya start dari revenue justru ya.
Tetapi justru di bottom line kita membukukan kerugian yang lebih rendah.
Jadi kalau di 2019 itu kita membukukan kerugian 20 juta dolar.
Di 2020 kerugian kita di bawah 9 juta dolar.
Tapi masih profit kan sebenarnya?
Tetapi loss yang lebih rendah.
Ini kenapa bisa?
Apa berkaitan dengan harga bahan bakunya juga yang ini kan fluktuatif ya kalau kita lihat baja itu.
Kalau saya melihatnya ini nggak semata oleh perubahan dari sisi harga.
Tapi lebih daripada kontribusi efisiensi yang kita lakukan.
Dari kontribusi efisiensi.
Contoh-contoh efisiensinya seperti apa saja?
Pertama.
Dan apakah dilakukan sebelum pandemi atau ketika pandemi ini terjadi?
Ketika pandemi terjadi.
Kita untuk pertama untuk dari sisi efisiensi kita lihat dari sisi OPEX ya.
Kita jaga seketat mungkin.
Untuk pengeluaran-pengeluaran yang tidak perlu kita tunda dulu.
Yang kedua, dari sisi inventory kita flush out.
Jadi instead of kita beli dari pasar dalam kondisi yang lagi tinggi harganya.
Itu kita flush out inventory yang ada.
Termasuk bahan baku yang berupa scrap besi.
Itu kita pakai dari apa yang ada dulu.
Jadi itu yang kita arahkan ke sana.
Nah, dengan demikian ya kita masih bisa selamat lah.
Dari sisi itu.
Tapi dampaknya terhadap produksi?
Justru itu kita berusaha untuk produksinya tetap jalan terus.
Tetap jalan, tapi pasti kan ada penurunan, tapi tentu saja.
Betul, betul. Itu sebabnya ada beberapa area produksi yang lebih istilahnya boros yang tidak memberikan nilai tambah.
Itu kita tutup dulu.
Karyawannya kita pindah dan kita fokus kepada unit-unit yang masih profitable.
Itu kita pindahin.
Jadi yang tidak efisien.
Yang tidak boleh dibilang permintaannya kecil.
Terus kita alokasikan energinya kita, sumber daya kita ke produk-produk yang pas waktu itu lagi laku.
Jadi ini salah satu strategi bisa mengurangi jumlah kerugian itu sendiri.
Tapi dari ini penghematan OPEX ini berapa persen kalau dibandingkan dengan tahun lalu?
Dibandingkan dengan tahun lalu itu terutama.
Jadi mungkin kita bagi tiga.
Mbak Desi ya. Strateginya pertama adalah kita usaha untuk meningkatkan gross margin dulu.
Tadi yang Pak Argo sebutkan itu termasuk dalam usaha untuk meningkatkan gross margin.
Produk-produk yang sekiranya potensi profitability-nya lebih rendah, kita tidak produksi lagi.
Tetapi justru produk-produk yang profitability-nya atau gross margin lebih tinggi, kita produksi lebih banyak.
Sesuai dengan permintaan pasar.
Sehingga kita berhasil memperoleh gross margin lebih baik.
Kemudian kedua dari sisi inventory, dengan kita bisa mem-flush out inventory.
Cost of fund kita akan turun.
Karena kan tadinya cash itu terperangkap di dalam inventory.
Kemudian sekarang bisa kita bebaskan.
Sehingga hutang bank juga berkurang jauh.
Cost of financing juga berkurang jauh.
Kemudian yang ketiga OPEX.
Secara keseluruhan kira-kira total penghematan ini bisa mencapai 40.
persen.

Berarti kan ini ke depannya ini juga bisa menjadi pelajaran ya.
Bagaimana melakukan efisiensi lebih lagi terhadap perusahaan ini.
Kita istirahat sebentar, Pak Argo dan juga Budi.
Perjalanan kita masih cukup panjang.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.
Ya, Anda masih bersama Insight with Desi Anwar.
Saya ditemani oleh Presiden Direktur Gunung Raja Paksi,
Atau kita panggil sebagai Pak Argo.
saya juga sangkaeng
Dan ditemani Direktur Keuangan Gunung Raja Paksi Budi Erlegowo.
Topik kita kali ini bagaimana mengelola sebuah perusahaan.
Apalagi perusahaan besar.
Perusahaan yang strategis ya.
Agar bisa menghadapi masa pandemi.
Dan juga kesempatan untuk bangkit kembali itu tetap ada.
Dan kita lihat ada beberapa strategi yang penting.
Tentu saja pandemi ini telah memaksa perusahaan seperti yang Gunung Raja Paksi ini.
Untuk menjadi jauh lebih efisien.
Dan ternyata kan bisa menjaga inilah dari segi pengeluarannya ditekan.
Produk produk yang memang memiliki nilai.
Itu diteruskan, sementara yang dari segi nilainya kurang itu diberhentikan.
Dan juga inventory-nya itu digunakan sebaik mungkin ya.
Sehingga tidak ada waste.
Ini apa apa saja?
Jadi yang produk-produk justru di masa pandemi ini.
Atau menjadi kesempatan bagi Gunung Raja Paksi itu untuk terus menerus diproduksi.
Karena produksi tetap jalan kan?
Dari sisi produk itu yang di SMS 1 ya.
Itu lebih kita arahkan ke sana.
Kemudian yang dalam bentuk H-beam, I-beam.
Itu produk-produk yang dibutuhkan terutama untuk pembangunan infrastruktur gedung maupun jembatan.
Jadi itu yang kita.
Yang tetap jalan ya.
Itu yang tetap jalan.
Karena memang ini bagian dari.
Pemerintah Jokowi kan kita infrastruktur itu sangat.
Sangat penting ya.
Untuk tetap dijalankan.
Dan sementara yang kurang misalnya strategis pada saat ini apa apa saja yang tidak diproduksi kembali?
Jadi yang bernilai strategis itu adalah produk produk yang masuk kategori long product.
Sementara yang kurang strategis itu yang dalam bentuk kawat.
Atau bahan bahan untuk membuat kawat seperti itu.
Itu kurang strategis.
Itu yang kita tutup.
Nah, selama ini dari segi
Ini banyak kan saya lihat produk-produk hasil olahan bajanya. Ini berapa persen untuk pasar domestik, berapa persen untuk pasar ekspor selama ini, Pak Argo?
Kalau presentasi untuk ekspor kita kecil.
Kita hanya sekitar 5% untuk ekspor.
Selebihnya itu untuk kebutuhan.
Selebihnya untuk kebutuhan dalam negeri.
Nah, Budi, ini kan berarti kan ternyata bisa kan dengan melakukan
Penghematan ini sudah bisa dikurangi lah kerugiannya.
Memasuki 2021 ini bagaimana kurvanya dan kesehatan dari bottom line suatu perusahaan ini?
Apakah mengikuti optimisme kita sekarang masuk vaksinasi dan diharapkan juga ada growth yang kalau tahun lalu masih negatif, sekarang mungkin sudah lebih positif?
Jadi sebenarnya kita lihat sejak kuartal 4 tahun 2020 itu.
Sudah mulai rebound.
Demand sudah mulai naik kembali.
Sehingga sebenarnya di kuartal 4 tahun 2020 itu dalam satu quarter itu saja kita sudah mencetak profit.
Kemudian di kuartal 1 2021 ini kita lihat sebenarnya itu sudah harga produk sudah naik semua, bahkan even di atas sebelum masa pandemi.
Jadi kurvanya ini seperti V ya ini.
Betul.
Terutama mungkin juga karena kan kebutuhan dan demand terhadap baja sudah pulih kembali.
Prediksi dari ISIA, Iron Steel Association Indonesia, itu kan kira-kira sekitar 14-15 juta ton per tahun.
Di mana kemampuan kita domestik untuk memproduksi seperti yang tadi Mbak Desi katakan memang hanya sekitar 7-8 juta.
Jadi demand naik, harga naik karena juga impor kan masih tertunda gitu kan.
Dan memang kita harus memproduksi produk baja dalam negeri.
Itu yang memang sejalan dengan government strategi.
Ini penting apalagi karena kita sekarang kan fokusnya kepada infrastruktur.
Ini pasti baja merupakan salah satu bahan baku yang sangat penting dalam hal ini.
Tapi Budi, yang saya ingin tanyakan ini kan sekarang produksi permintaan kan sudah meningkat lah istilahnya.
Ini kalau tidak salah ini Raja Paksi ini merupakan salah satu yang terbesar kan di Indonesia.
Itu berarti bisa di atas 2 hampir 3 juta ya per tahun.
Sekarang berapa ini produksinya, Pak Argo?
Paling tidak target untuk tahun 2021 ini.
Kalau kita kapasitas terpasang mesin kita itu 2,8.

Dengan mesin yang terakhir. Dengan mesin yang sekarang ya, 2,8 juta ton.
Tapi produksi kita per tahun average antara 1 sampai 1,2 juta.
Jadi jauh di bawah kapasitas dong produksinya.
Tahun kemarin kita hanya sampai 900 ribu ya.
tahun kemarin sembilan ratus ribu
900 ribu karena lumayan dampaknya.
Jadi tinggi karena memang secara agregat nasional kapasitas terpasang itu masih jauh di bawah dengan kebutuhan baja nasional.
Iya, ini sayang sekali kan sebenarnya.
Betul, potensi besar sekali.
Dari data BKPM itu diinfokan bahwa kebutuhan baja nasional itu sekitar 16 juta ton.
Produksi tahun 2019 itu 11 juta ton.
Jadi kita masih jauh.
Kebutuhan hampir dua kali lipat di atas kapasitas.
Tapi kalau melihat kapasitas yang bisa dilakukan kan sebenarnya juga bisa.
Apa yang selama ini yang menghambat ya?
Ini selain pandemi ya.
Karena sebelum pandemi kan tadi produksinya sekitar 1,5.
pas ada pandemi sempat sampai delapan ratus sembilan ratus
Tapi sekarang balik ke berapa?
Sementara kapasitasnya bisa 2,8. Kenapa ada gap?
Banyak faktor ya yang mempengaruhi.
Yang pertama pasar, absorpsi pasar memang betul besar.
Tetapi kita juga lihat yang tadi saya bilang 11 juta itu produksi dalam negeri.
Tapi masih ada 8 juta produksi atau import materials.
Kedua, dari perilaku konsumennya sendiri kita bilang bahwa Indonesia itu belum masuk kategori konsumen baja.
Jadi untuk memperoleh bahan baku pun kita masih kesulitan.
Bahkan sebagian bahan baku masih diimport.
Sebagian bahan baku.
Jadi pertama bahan baku yang terbatas.
Kemudian absorpsi pasar juga yang terbatas juga.
Sementara kita nggak bisa dengan mudah ekspor ke luar negeri.
Karena di luar negeri juga mereka menggunakan anti dumping.
Iya, mereka memasang tarif biasanya cukup tinggi.
Tapi kita lihat kan selama ini kalau nomor satu di dunia itu kan China ya.
Selama ini. Nah, bagaimana?
Harga dari China apakah jauh berbeda dengan.
Yang kita produksi.
Karena ini pasar yang sangat kompetitif.
Pertama, secara agregat nasional kita ini produksinya di Indonesia sendiri dari data BKPM kapasitas kita itu 25 juta ton.
Sementara China ini secara nasional ya 25 juta.
China itu secara nasional mereka kapasitasnya hampir 1 miliar ton.
Jadi total sekitar 990-an juta ton.
Jadi dari economies of scale-nya aja dia udah bisa tekan harga per tonnya jauh lebih murah. Itu pertama.
Yang kedua, pemerintah China memberikan subsidi dan kemudahan-kemudahan ke industri bajanya berupa kemudahan pajak dan kemudahan atau subsidi ekspor.
Karena dia tahu di ekspor itu ada istilahnya.
Ada tarif yang lebih tinggi.
Karena apalagi mereka pasarnya kan global.
Iya, jadi mereka memberikan stimulan itu kepada pemain-pemainnya. Jadi harga Cina itu akan sangat rendah. mereka
Mereka memang inilah, kalau tidak salah kita berapa 6 juta setahun, mereka 500 juta ton setahun.
Tapi maksudnya ini kan produksinya kan apakah ada produk produknya itu directly competitive ya?

Direct dengan produk produk yang kita impor dari China itu enggak kan harusnya kan?
Secara ada beberapa produk kayak yang slab juga ada ya, dari slabnya China juga masuk, ya, itu directly competing dengan kita.
Terutama produk-produk seperti I-beam, I-beam itu yang kategori kayak huruf I gitu.
I-beam, H-beam, Ini untuk konstruksi ya.
Itu yang benar-benar boleh dibilang head to head.
Head to head dan mereka harganya?
Jauh lebih murah. Nah, ini ya.
Masalahnya kita mau player untuk domestik saja kita masih ditantang oleh produk-produk impor yang ternyata serupa ya.
Ini mungkin ke depannya bagaimana ya kita menyiasati ini, apalagi kita kebutuhan infrastruktur itu sangat besar ya.
Kalau bisa kan kita produksi dari hasil industri kita sendiri ya.
Kita break sebentar Pak Argo dan juga Budi, kita tetaplah bersama Insight with Desi Anwar, kami akan segera kembali.
Ya, kembali bersama Insight with Desi Anwar, saya ditemani Presidir Gunung Raja Paksi, Abednego Wisangkaeng, dan Direktur Keuangan Gunung Raja Paksi, Budi Legowo.
Merupakan sebuah perusahaan pengolahan baja ini yang merupakan salah satu yang terbesar di Indonesia dan tentu saja sangat terdampak.
Akibat pandemi COVID-19 yang tentu saja permintaan turun, tapi kalau kita mendengarkan dari Pak Budi barusan, Mas Budi ini karena ini Direktur Keuangan dari Gunung Raja Paksi.
Ternyata kurva reboundnya itu V ya. Jadi kalau sempat turun sampai 800 ini ya ribu ton, sekarang sudah masuk ke 1,1 ribu ton.
Jadi baguslah istilahnya.
Bottom line-nya kapan akan masuk ke profitability?
Ekspektasi kami di tahun ini kita akan profitable.
Tahun ini kita akan profitable di 2021 ini.
Ya, jadi ini kombinasi antara penghematan efisiensi tapi juga karena pasar sudah mulai terbuka.
Tapi kalau kita lihat tadi ternyata tantangannya juga adalah dari kompetitor ya. China tentu saja merupakan salah satu produsen baja terbesar dan mereka harganya juga ya jumlah produksinya nggak tanggung.
Dan harganya juga sangat kompetitif.
Ini Budi, sebelum saya ke Pak Argo lagi, ini kan kita tahun 2019 sudah IPO lah istilahnya.
Jadi sebenarnya perusahaan ini sudah melakukan perubahan, reformasi, transformasi ada atau tidak ada pandemi COVID-19.
Ini apa kira kira yang bisa diharapkan lah dari perubahan dengan adanya IPO ini?
Ini kan menjadi perusahaan yang mau tidak mau harus akuntabel, transparan, profesional dan lain sebagainya.
ya pertama sekali
Keuangannya juga mau tidak mau harus.
Betul. First of all, memang di tahun 2019 itu dimulai transisi dari manajemen family business menjadi manajemen dikelola oleh professionals.
Jadi kita di corporate culture itu ada moto, TAP kita sebutnya.
EAP apa itu?
Jadi itu yang melandasi perubahan manajemen di tahun 2020 ini.
Kita juga terapkan ERP system yang baru.
Jadi kita implement SAP bersama dengan IBM Indonesia.
Targetnya akan go live sekitar kuartal ketiga tahun ini.
ERP itu persisnya apa?
Itu Enterprise Resource Planning, di mana kita menggunakan sistem SAP.
Yang mana sistem yang standar, world class yang digunakan oleh kebanyakan industri manufaktur.
Iya, ini kalau orang keuangan nih isunya singkatan-singkatan.
Dan di sini kan juga pasti harus sesuai dengan standar standar profesional.
Jadi yang pertama kali dilakukan dalam istilahnya dari segi accountingnya, transparansinya.
Ini kan kalau bookkeeping secara kekeluargaan dengan profesional kan bedanya ya gunung sama laut kan ini.
Apa yang dilakukan oleh Budi sebagai transformasi?
Tentu di dalam proses accounting, penyusunan laporan keuangan dan lain sebagainya.
Kita juga melibatkan pihak eksternal.
Kemudian kita juga diawasi oleh internal audit unit maupun oleh komite audit.
Yang mana mungkin di perusahaan yang non TBK gitu ya, yang belum IPO, komite audit belum tentu ada.
Misalkan fungsi internal audit belum tentu ada dan lain sebagainya.
Good governance ini jadi sangat penting.
Apalagi sekarang kan ada pemegang saham yang.
Betul, ada publik kan. Ada.
Ini menarik, Pak Argo.
Karena PT Gunung Raja Paksi ini kan cikal bakalnya kalau tidak salah dari tahun 70 ya.
Sebuah perusahaan yang di Medan. Nah, ini setelah 50 tahun ini tiba-tiba berubah masuk IPO.
Is it too late atau justru memang sudah waktunya?
Apa dari evolusinya yang bisa diceritakan di sini?
Nggak ada yang kata terlambat kalau dalam industri gitu ya.
Bahkan mungkin just right kalau menurut kami.
Saya nggak bisa menjelaskan apa yang terjadi dalam 50 tahun terakhir karena nanti itu disimpan untuk ditanyakan ke founder.
Tapi yang saya rasakan adalah setelah terjadi peralihan ke profesional ini, memang tantangannya adalah yang paling besar adalah mindset.
Jadi change management yang paling berat itu adalah changing the mindset of people.
Dari bekerja di family business.
Pertama dari sisi transparansi.
Dari sisi transparansi kan kita harus mencatat semua apa yang kita lakukan dan melakukan apa sesuai apa yang kita catat.
Itu berat.
Jadi yang dilakukan Pak Budi dengan teman-teman di accounting finance adalah data integrity diperkuat dulu.
Reliability of data juga itu sangat penting di sini.
Baru yang kedua dari sisi akuntabilitas.
Jadi kita bicara soal bagaimana organisasi itu dirapiin lagi.
Kalau dari dulu kan lebih cenderung untuk one man decision making.
Biasanya yang paling tua, yang paling dihormati dan juga yang pemilik lah.
Sekarang kan ada authority matrix yang di develop.
Sehingga ada segregation of decision making.
Tentu dengan akuntabilitas masing-masing pimpinan di sana.
Tapi di board masih ada dong ini representatif dari family itu.
Sudah tidak ada.
Tapi di board of directors dan sampai jajaran manajemen itu sudah tidak ada member of the family.
Sekarang sudah professional hire semua.
Nah, ini mengubah mindset.
Apalagi ini perusahaan yang mungkin direksinya yang masih baru, masih muda, masih punya inilah.
Cara kerja yang sesuai dengan standar.
Mindset itu yang di, apalagi budaya yang selama ini kan dianut dengan ke perusahaan keluarga.
Kekeluargaan kan beda sekali.
Bicara soal changing the corporate culture memang nggak semudah membalikan telapak tangan gitu.
Jadi yang kami lakukan ada metode hybrid kalau saya bilang.
Jadi kita rekrut orang-orang baru dengan mindset yang profesional.
Digabung dengan tim yang lama untuk diharapkan terjadi asimilasi budaya yang baru.
Tentu dengan kita pakai dukungan metode metode dan standar prosedur yang baru.
Sehingga ini yang kita arahkan dan diharapkan terjadi perubahan pola pikir itu.
Dan sampai saat ini lumayan sih.
Apalagi dengan adanya orang baru dan biasanya orang baru juga lebih muda, lebih cemerlang dan juga mungkin salary-nya, remuneration-nya juga lebih tinggi.
Bagaimana.
Karena saya lihat ini adalah klasik ya dengan ada perubahan manajemen menjadi profesional.
Prosesnya masih berlangsung.
Perbaikan-perbaikan di beberapa bagian masih sedang kita lakukan.
Termasuk organization structure juga lagi dalam proses perbaikan.
Tapi kita berharap pada saat nanti SAP.
Yang tadi dikemukakan Pak Budi jalan.
Kita pun sudah siap.
Jadi sama-sama jalan.
Sehingga begitu SAP go live,
Kita punya orang pun sudah ready to start a new phase lah. A new.
New face dan juga kan biasanya ada key performance indicator yang berbeda ya sekarang.
Tantangannya untuk mengubah dulu mungkin dinilai dengan ini, sekarang harus memenuhi target.
Harus mengisi checkbox dan lain sebagainya.
Kalau tidak nanti ya akan tercermin dalam performance appraisal.
Nah, ini ada perubahan dalam.
Justru itu memang kita terapkan sistem insentif yang menyeluruh.
Kita sudah mulai dengan sales terutama.
Karena kan sales ujung tombak kita.
Kita harus tahu bahwa memang penjualan marketing itu ujung tombak company gitu ya.
Tapi juga kita akan terapkan KPI system dan performance based compensation system yang menyeluruh.
Tidak seperti dulu yang tidak jelas gitu ya.
Mungkin tiba-tiba bisa si A dapat bonus, si B enggak dan sebagainya.
Tergantung sesuai dengan performance masing-masing.
Dan aturan mainnya jelas, diketahui oleh semua orang dan open.
Misalkan contohnya tadi kita bicara tentang sales incentive.
Kita tadi pagi baru aja discuss dan meeting sales incentive.
Bukan hanya di tim sales.
Tapi juga kepada tim dengan input dari board of directors.
Baik itu.
Keuangan juga involve di sana.
Jadi ini shock therapy juga mungkin.
Tapi memang kalau saya lihat ini waktunya lah.
Pandemi COVID-19 ini menjadi momentum yang bagus untuk melakukan perubahan yang cukup drastis ya Pak Argo dan juga Budi.
Kita masih bersama Insight with Desi Anwar.
Tetaplah bersama kami.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar di studio bersama saya ada Presdir dari Gunung Raja Paksi.
Dan juga Direktur Keuangan Gunung Raja Paksi dari perusahaan pengolahan baja yang ada Pak Argo dan juga Budi di sini.
Ada hal yang menarik ya dalam diskusi kita ini.

Mengelola sebuah perusahaan.
bagaimana mengelola sebuah perusahaan ini
Strategis yang menghadapi begitu banyak kendala saat pandemi COVID-19.
Tapi juga dari sisi lain ada tantangan baru karena perusahaan ini yang didirikan sejak tahun 70 ya.
Tahun kemudian diubah menjadi dari family business ke bisnis yang profesional.
Sudah IPO dan ini tentu saja memiliki banyak sekali.
Jadi tantangan tahun ini memang begitu berat.
Tapi mudah mudahan katanya pada tahun 2021 ini sudah.
Memasuki inilah bukan in the red zone lagi.
Nah, kalau kita lihat juga bukan saja tantangan internal ya.
Bukan saja tantangan bagaimana mengelola bisnis di tengah krisis.
Tapi juga di dalam industri yang di Indonesia sendiri kita ketahui kan.
Banyak, apalagi sebuah perusahaan swasta.
Pasti banyak sekali tantangan dalam regulasinya.
Apalagi dengan adanya China yang sering dumping lah ke mana mana.
Termasuk ke Indonesia.
Ini bagaimana strategi ke depan Pak Argo?
Apa apa saja kira kira yang langkah langkah yang perlu dilakukan kalau memang Gunung Raja Paksi ini bisa targetnya itu sesuai dengan kapasitas yang bisa dilakukan oleh perusahaan?
Memang pertama industri ini unik.
Uniknya adalah ini menjadi industri strategis yang sangat tergantung juga kepada.
Pertumbuhan infrastruktur, pembangunan infrastruktur di Indonesia.
Nah, uniknya karena kami akan sangat tentu karena ini produknya adalah produk-produk untuk industri.
Jadi ya akan mengikuti pertumbuhan industri.
Yang pertama itu.
Yang kedua, karena dia unik dan sangat tergantung pada pertumbuhan industri tersebut.
Sehingga ketergantungan terhadap regulasi pemerintah itu cukup tinggi.
Nah, jadi kalau kita bilang untuk ke depan dan untuk bersaing dengan produk-produk Cina.
Kita mengalami kesulitan.
Pertama karena industri Cina itu dia punya economies of scale itu sudah luas sekali.
Ratusan kali lebih besar.
Kita ibaratnya membandingkan antara kapasitas produksi nasional yang kapasitasnya 25 juta ton dibandingkan dengan 900 juta ton.
Itu nggak mungkin lah kita.
Sehingga yang kita butuhkan.
Dan saat ini kita terbantu sekali dengan program Safeguard.
National Safeguard. Safeguard.
Program dari pemerintah.
Khususnya dari Kementerian Perdagangan dan Perindustrian.
Yang memberikan proteksi terhadap import, serangan baja import ke Indonesia.
Dan ini kita tentu berharap ini program Safeguard ini bisa di extend untuk periode berikutnya lagi.
Agar setidaknya industri baja nasional itu bisa.
Mandiri dan bisa mencapai.
Saya bisa bilang economies of scale yang cukup untuk memproduksi baja dalam.
Harga yang kompetitif. Iya.
Bentuk bentuk dari safeguard ini seperti apa saja dan bagaimana ini kaitannya khususnya dengan produk produk yang dihasilkan oleh GRP?
Safeguard lebih kepada proteksi terhadap pengenaan tarif terhadap produk-produk kategori baja tertentu seperti I-beam,
Sehingga dia nggak langsung masuk.
Datang dengan harga yang terlalu jomplang dengan produknya domestik.
Iya, nah ini penting sekali ya.
Apalagi kita sendiri sebenarnya kebutuhan domestik itu masih jauh.
Kita penuhi dan kalau kita lihat juga program infrastruktur pemerintah kan harusnya kan lebih mengutamakan lah baja hasil dari perusahaan-perusahaan.
Ini sudah terasa dengan adanya program infrastruktur ini bahwa adalah penggunaan dalam pembangunan infrastruktur menggunakan baja domestik.
Kebetulan selama pandemi kan program infrastruktur agak sedikit direm.
Jadi baru bangkit lagi sekitar 1-2 bulan terakhir ya.
Jadi tendangannya itu baru berasa dikit.
Tapi mulai mulai mulai ada sih.
Apalagi dengan imbauan dari Menteri PUPR.
Bahwa setiap infrastruktur pemerintah itu wajib menggunakan produksi baja dalam negeri.
Jadi itu angin segar buat kami.
Dan semoga juga kita bisa berharap bahwa program infrastruktur ini bisa recover dengan cepat.
Nah, saya lihat ini juga kan kualitas baja itu kan sangat penting.
Kalau ditanyakan mungkin di mana kualitas.
Nah, ini ya bukan Indonesia lah yang memiliki kualitas lebih tinggi.
Dalam penggunaan your budget.
Taruhlah nggak tahu budget setiap tahun sekarang berapa, ada 60 jutaan dolar atau?
Juta. 60 juta kan ya, betul angkanya.
Nah, ini kira-kira bagaimana pembagian?
Untuk produk produk yang satu kita bisa meningkatkan.
tentu kita bisa meningkatkan margin ya kan
Yang tadi high.
Tersebut kita bisa meningkat.
Dan kemudian kedua juga untuk meningkatkan kemampuan produksi memproduksi jenis jenis produk tertentu.
Misalkan ukuran-ukuran tertentu.
Yang mana kalau kita gunakan mesin yang ada existing, cost-nya akan jadi lebih mahal.
Tapi pada saat kita upgrade mesin ini, kita akan mampu produksi lebih banyak varian.
Sehingga dapat memenuhi kebutuhan baja dalam negeri terutama.
Tapi kalau cost terbesar ya dalam sebuah perusahaan seperti ini.
karena apalagi disini ada delapan ribu karyawan
Raw material.
Raw materials adalah cost paling besar.
Bukan hanya karena import, karena memang secara walaupun tidak import, tetap saja raw materials adalah cost terbesar dalam industri kami.
Industri baja ini.
Jadi kemampuan suatu mills untuk meningkatkan percentage yield itu menjadi penting sekali.
Salah satu upgrade yang kita lakukan juga upgrade dalam usaha untuk meningkatkan yield percentage ini.
Supaya margin bisa meningkat.
Kalau kita lihat SWOT-nya kan, ini opportunity-nya ada.
Misalnya tadi ya, opportunity bahwa Indonesia proyek infrastrukturnya akan kembali meningkat dan tentu saja demand atau permintaan terhadap produk-produk baja kan juga akan meningkat.
Tapi tantangannya kan ini dari situ.
Dari hulunya kan, harga baja dan juga ketersediaannya. Ini bagaimana prospek ke depan, Pak Argo, Anda melihat?
Pertama.
Mau info dulu bahwa kalau dari sisi kualitas kita bukan kalah dari China, kita justru salah satu yang terbaik di dunia.
Oh, bagus kalau gitu.
Yang kedua, kalau kita bicara soal prospek ke depan, kami melihat prospeknya masih terbuka dan sangat sangat besar peluangnya.
Terutama absorpsi pasar Indonesia yang makin meningkat.
Dari kondisi sekarang ini saja dengan.
Kebutuhan yang 16 juta ton sementara produksi hanya sekitar 11 juta ton, itu kita bisa lihat gapnya itu masih besar sekali.
Nah, memang Indonesia belum konsumen besi, tapi we're getting there.
Jadi dengan cara menyiasatinya salah satunya adalah kita akan tetap akan cari untuk domestic absorption untuk bahan baku raw materialsnya untuk.
Selama ini dari mana saja? Lebih banyak.
Masih lebih banyak domestik, tapi ada beberapa yang dari luar negeri juga.
Masuk kita juga ambil. Iya, nah kalau jadi ke depan ini perkembangan dari industri baja secara domestik ini bagaimana, Budi, menurut Anda, dan juga mungkin ada bisa doubling dari target-target ini supaya bisa memenuhi kapasitas 2,8 ini diperlukan berapa tahun?
Ya, terutama sebenarnya kalau kita lihat industri dalam negeri ini sangat tergantung dari industri hilirnya.
Dalam hal ini adalah infrastructure kan.
Kalau infrastructure development-nya meningkat, program pemerintah untuk infrastructure meningkat, misalnya contoh ibu kota baru misalkan, itu salah satu proyek infrastruktur.
Tentu akan meningkatkan demand terhadap baja nasional.
Kapasitas terpasang secara keseluruhan kapasitas nasional masih mencukupi.
Jadi seperti tadi dikemukakan, kalau memang kita bisa nggak import ya kenapa mesti import gitu kan.
Nggak berarti kita anti import.
Ada hal-hal tertentu yang memang mungkin karena tidak.
Bisa diproduksi dalam negeri, import, that's fine.
Idealnya kan impor memenuhi apa yang kita tidak miliki.
Jangan sampai kita mengimpor barang yang kita juga produksi, tapi kita harus bersaing head to head dengan asing.
Itu kan yang poinnya kan di sini.
Dan sementara ini pemerintah cukup akomodatif dengan permintaan atau keinginan dan kebutuhan dari para.
Ini.
bapak bapak di kementerian perdagangan perusahaan dan pemerintahan
Ya, bapak-bapak.
Di Kementerian Perdagangan, Perindustrian masih sangat kooperatif.
Ada ibu-ibunya juga loh di situ.
Ya ada ibu-ibunya juga ya Bapak Ibu.
Yang di pemerintahan itu masih sangat suportif bagi kami.
Dan kami juga berterima kasih sekali juga ada apa namanya, kita juga ada semacam kekerabatan atau ada apa ya istilahnya, keakraban yang saling membantu di asosiasi.
Cukup kompak ya asosiasi.
Steel industry di Indonesia.
Asosiasi Industri Baja Indonesia.
Iya, kita break sebentar, masih ada satu segmen lagi.
Pak Argo dan juga Budi. Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar. Kami akan segera kembali.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar, ada Presiden Direktur Gunung Raja Paksi dan juga Direktur Keuangan dari PT Gunung Raja Paksi, sebuah perusahaan pengelola baja.
Ini merupakan topik yang menurut saya itu sangat menarik karena bukan saja ini salah satu industri yang strategis ya di Indonesia.
Kalau tidak salah Indonesia itu nomor 20 di dunia sebagai produsen baja dengan produksi sekitar 6 sampai 7.
Juta metrik ton per tahun walaupun.
Dibandingkan dengan negara seperti China yang bisa memproduksi sekarang ini mungkin di atas 500 bahkan 900 juta ton per tahun.
Kita mungkin kapasitas kita hanya 25 juta ton per tahun.
Jadi masih jauh ketinggalan, tapi opportunity-nya, peluang untuk ekspansi itu sangat besar.
Apalagi Indonesia sebagai negara yang masih membangun.
Kita masih membutuhkan pembangunan infrastruktur dan juga dengan jumlah populasi yang semakin meningkat karena penggunaan baja ini banyak sekali.
Nah, tadi ada yang menarik ya Bu, dikatakan tergantung dengan permintaan hilirnya.
Kalau misalnya proyek pembangunan infrastruktur meningkat, ya tentu saja ini bisa tercermin dengan peningkatan dari produksi domestik ataupun dari produksi perusahaan.
Tapi ini ke depan ya.
Apalagi dengan banyaknya kompetisi dari yang luar ya produk produknya.
Mendiversifikasi produk-produk itu sendiri sehingga kita tidak hanya tergantung juga pada ya.
pembangunan ataupun pertumbuhan dari Indonesia itu sendiri.
Yang mungkin saja tahun ini lebih lambat dari yang ditargetkan.
Kalau bicara diversifikasi, produk kami itu beda dengan retailnya.
Jadi kita nggak seperti retail untuk kategori masyarakat atau konsumen A, B, C.
Kita benar-benar konsumen kita konsumen industri.
Jadi produk kita memang udah khusus.
Tapi kan industri kan ada industri konstruksi misalnya.
Tapi kan otomotif ini yang banyak kan yang menggunakan baja kan sebenarnya.
Nah, tapi dari kita ini lebih kepada industri.
Bukan ke otomotif atau ke machinery.
Jadi kita lebih kepada fokus untuk produksi baja untuk konstruksi.
Jadi di antaranya seperti yang loan product seperti BIM.
Dan wide flank untuk semua itu dibutuhkan.
Majority dari hilir yang kita gunakan itu ada untuk konstruksi bangunan, jalan atau jembatan.
Menara-menara listrik, kemudian telkom.
PLN dan
Betul, betul, lebih kepada produk-produk seperti itu.
Dan ini ke depan akan tetap ya dalam produk produk unggulan seperti ini kan?
Iya, untuk saat ini di Indonesia dalam beberapa tahun ke depan kebutuhan ini yang memang masih terbuka luas.
Apalagi dengan ibu kota baru yang tadi disampaikan oleh Bapak. Iya.
Ibu kota baru ini ya mungkin kita masih wait and see.
Tapi ternyata mungkin kata World Bank juga tahun ini kita tidak akan setinggi yang kita harapkan.
Jadi tantangan selain dari hilirnya itu apa, Budi?
Yang akan mengganggu bottom line atau keberlangsungan dari perusahaan.
Jadi kalau kita melihat dari marketnya mungkin ada semacam uncertainties untuk mencapai target pertumbuhan makro gitu ya.
Tentu kita juga harus berbenah dari sisi internal perusahaan.
Artinya kita harus memperhatikan efisiensi biaya tadi.
Jadi balik lagi.
Ya tentu balik lagi efisiensi biaya harus kita kedepankan.
Jadi istilahnya apa ya, sedia payung sebelum hujan lah gitu kan.
Kita harus siap pada saat market itu lagi naik, kita bisa ikut ngegas bersama dengan market.
Tapi pada saat market melambat, kita juga jangan terlambat untuk bisa cut cost yang memang tidak kita perlukan.
Artinya saat market naik, jangan kemudian kita juga spendingnya too much gitu ya.
Artinya capex yang kita anggarkan juga harus sesuai dengan projection budget kita dan projection pertumbuhan ekonomi yang akan datang.
Tapi kalau misalnya ingin full capacity kan cita cita sebuah perusahaan kan harusnya kan ke full capacity.
Karena dari situlah bisa semuanya itu didapatkan.
Efisiensi dapat, tapi revenue juga dapat, profit juga dapat.
nah selama ini nih

Agar perusahaan ini memang bisa memproduksinya 2.8 itu.
Mungkin gini, 2.8 itu kan total capacity dari berbagai business line ya.
Mungkin business line beam sendiri, tambah business line plate, tambah business line cold roll coil, dan seluruh bisnis line kita jumlahkan.
Tapi juga jangan sampai kita produksi terlalu banyak sehingga inventory menumpuk misalkan ya kan.
Jadi kita selalu usahakan production planning itu align dengan sales plan.
Jadi atau demand.
Justru untuk itu kita dibantu dengan penerapan ERP dari SAP tadi.
Sehingga semuanya align, jangan sampai kita overproduction.
Tapi seberapa jauh ini perusahaan seperti GRP ini terpengaruh dengan harga baja, dengan harga iron ore atau di dunia ini?
Seberapa jauh impactnya?
Karena ini kan juga sesuai dengan supply and demand kan.
Kalau misalnya demand turun ya otomatis kan harga anjlok gitu.
Apalagi sekarang oversupply ya kalau China punya stok begitu banyak misalnya.
Kalau di GRP sendiri kebetulan kita belum pakai iron ore ya.
Kita belum pakai iron ore, beda dengan perusahaan yang lain.
Jadi tidak terlalu terpengaruh ya.
Nggak terlalu pengaruh dengan perubahan fluktuasi harga ore.
Ya, jadi bagus juga ya kalau begitu dengan karena bahan baku ini merupakan komponen yang paling penting kan ya.
Sekarang ini biasanya yang sangat penting adalah green way of doing business.
Apalagi Indonesia juga sudah commit ya, ekonominya juga harus sesuai dengan sustainability.
Keberlangsungan hidup, dampak yang tidak merusak lingkungan lah.
Apa komitmen yang diterapkan?
Saya mau balik dulu nih.
Balik ke industri bajanya itu sendiri.
Jadi belum ke green kategorinya itu.
Menurut pengalaman saya, pengamatan.
Saya selama ini, saya bisa datang pada satu konklusi bahwa industri baja ini adalah salah satu industri yang justru paling green.
Karena kalau kita mau lihat dari sisi apa namanya?
Dan limbah yang terbuang.
Itu boleh dibilang limbah B3-nya itu sangat minim.
Karena yang kita gunakan semuanya itu semua recycle.
Dan bisa di recycle ya.
Scrap pun ada harganya.
Crab pun ada harganya.
Jadi ketika kita potong misalnya baja ada yang lebih atau tidak standar.
Itu lebihnya itu jadi scrap.
Kemudian pada saat kita potong kan ada besi, ada serbuk besi.
Serbuk besi ini pun tidak kita buang.
Kita kumpul lagi untuk bisa dibakar lagi untuk jadi bahan baku lagi.
Nah, barang yang dari alam yang kita ambil adalah air.
air itu pun tidak kita buang
Air itu pun nggak kita buang seperti itu.
Tapi kita recycle karena itu kita butuh untuk pendinginan baja dari habis dari panas.
Itu kita butuh pendinginan.
Kita pakai menggunakan media air di situ.
Sehingga nggak ada yang terbuang.
Sebelum kita buang pun kita masuk dalam tanki penampungan untuk memisahkan antara oli atau minyak dengan air.
Nah, limbah yang masuk kategori bahaya justru adalah apa dibilang minyak.
Dari diesel yang dibuang, kemudian ada mencampur dengan oli.
Itu yang kita nggak buang.
Kita ada pihak ketiga yang ambil itu yang kerja sama dengan kita.
Yang dia ambil justru sebagai bahannya mereka.
Jadi boleh dibilang kita tuh nggak ada limbah yang berbahaya.
Kalaupun ada sekarang yang lagi rame beberapa bulan yang lalu Slack.
Dan pemerintah sudah memutuskan bahwa slack akhirnya sudah tidak masuk lagi dalam kategori 5B3.
Karena secara internasional memang Indonesia adalah salah satu negara yang paling belakangan nih mengeluarkan slag dari list limbah B3.
Kalau di Korea Selatan mereka sudah menggunakan slag sebagai rumpon.
Jadi taruh di laut untuk rumpon.
Jadi habitat lautnya justru dia membantu sekali di sana.
Nah, kita tahun ini sudah dikeluarkan itu.
Tapi jumlah slag yang diproduksi cukup banyak atau?
Koreksi, bukan kita produksi slag. Slag itu adalah limbahnya kita.
Limbahnya itu.
Rasanya cukup signifikan dan itu pun bisa menjadi bahan baku untuk produksi.
Lain.
Ini menarik sekali karena istilah scrap itu biasanya kan scrap itu kan adalah sampah atau yang sudah tidak digunakan.
Ternyata ini bisa jadi bisnis sendiri kan.
Betul, dan itu ada bisnis sendiri. Betul.
Ada rekanan rekanan kita.
UMKM yang mensuplai scrap.
Jadi pengumpul-pengumpul dari teman-teman Madura dikumpulin, dijadiin bahan bakunya besi.
Iya, oke Pak Argo, ini waktunya sudah hampir habis.
Tapi saya ingin dari Anda Budi karena masih muda, milenial.
Tentu energinya untuk menatap masa depan juga lebih banyak.
Kira-kira kunci ya keberhasilan dalam mengelola sebuah perusahaan yang harus bertransformasi.
Bukan saja dalam masa krisis.
Mengubah dari bisnis kekeluargaan menjadi bisnis profesional itu apa dalam satu kalimat?
Mbak Desi.
Jadi dalam setiap transformasi kita rely on people.
Nah, bagaimana kita bisa memastikan bahwa orang-orang yang kita hire ke dalam perusahaan itu memang willing dan mampu untuk mentransformasikan perusahaan.
Jadi kuncinya di people.
Karena kuncinya di mindset daripada pelaksananya.
People, mindset, budaya.
Tapi tentu juga insentif dan performance appraisal itu sangat penting ya.
Terima kasih banyak Pak Argo dan juga Budi insightnya.
Luar biasa dan senang kalau kita mendengar bahwa optimisme ini melandasi sebuah perusahaan yang ternyata bisa keluar dari krisis pandemi COVID ini dengan nilai yang positif lah istilahnya.
Good luck, sukses, dan demikian insight kali ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.
Dan jangan lupa tetap 3M ya, rajin mencuci tangan, menggunakan masker, dan menghindari kerumunan.